Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Update. Pada Selasa pagi, Jenderal TNI Andika
Perkasa menyerahkan jabatannya kepada Laksamana TNI Yudo Margono di Mabes TNI Cilangkap, Jakarta.
Dengan demikian, mulai Selasa 20 Desember, Laksamana Yudo resmi menjabat sebagai Panglima TNI.
TNI. Prosesi serah terima jabatan berlangsung di Plaza Mabes TNI dengan sederhana. Upacara diikuti
Sekitar 500 personel TNI gabungan beserta peralatan tempurnya. Sebelumnya, pada Senin
Kemarin, Laksamana TNI Yudo Margono dilantik sebagai Panglima TNI oleh Presiden Joko Widodo.
Di istana. Untuk langkah pertama ya tentunya kemarin daerah rawan strategis yang perlu kita kunjungi.
Mulai dari Papua, mungkin Laut Natuna dan juga di Aceh, dan ini menjadi prioritas.
Ya bukan semuanya terus nggak dikunjungi, enggak. Ya prioritasnya. Sudah selesaikan. Kemudian juga.
Setelah mengabdi selama 35 tahun sebagai prajurit TNI, Jenderal TNI Andika Perkasa akan resmi pensiun.
Pada 1 Januari 2023 mendatang. Namun dirinya tak merinci langkah berikutnya setelah purna tugas.
Sebagai anggota TNI, termasuk apakah akan terjun ke dunia politik. Jenderal Andika sering digadang-gadang.
Sebagai capres atau cawapres dalam pemilu 2024. Selain itu, ia juga dijagokan sebagai calon menteri.
Mulai 1 Januari 2003. Walaupun sekarang serah terima, tapi kita sesuai dengan peraturan yang
Berlaku baru 1 Januari besok. Apa yang saya lakukan? Ya nanti aja setelah kita pensiun, Mas Marbun. Kita ketemu lagi.